Aku harus cari perempuan itu dan aku harus menolongnya. Hah? Pergi, pergi, pergi, pergi. Paman, tolong, Paman. Paman juga takut. Paman. Bibi sama Paman ngikutin Ndoro Arum. Betul, Ndoro Arum. Kita berdua ngikutin Ndoro Arum. Tapi sebaiknya
Sama Bibi pulang aja. Karena Arum akan pergi meninggalkan rumah. Arum akan pergi yang jauh. Karena Arum nggak bisa memaksakan diri untuk hidup dengan laki-laki seperti Raden Boma. Pokoknya Paman.
Sama Bibi mau ngikut. Ndoro Arum ke mana aja pergi, pokoknya mau ngikut. Kita serahkan nyawa kita berdua ya, Bu, ya.
Sama Ndoro Arum bener deh. Bener, paman sama Bibi. Nggih, Ndoro Arum. Ya udah kalau emang kayak gitu sekarang lebih baik kita pergi dari sini. Oke. Kalau gitu langsung aja.
Ndoro Ayu, kita pergi yuk. Plok, ayo Plok, gandeng Plok. Monggo, monggo. Ini sangat memalukan. Arumdalu pergi meninggalkan rumah. Sekarang, ayah dan ibunya
Membatalkan rencana pertunangan anak kita. Boma, kamu harus melakukan sesuatu. Sekarang.
Semua orang membicarakan kita. Ibu malu. Muka ibu mau taruh di mana? Ibu, ibu, ibu tenang aja. Boma janji.
Bu. Boma pasti akan mencari dia sampai ke negeri mana pun dia pergi. Boma akan mencari dia. Dan Boma yakin, Boma pasti akan menemukan dia. Karena Arumdalu memang harus membayar semua ini. Bu. Arumdalu.
Harus menjadi milikku. Dan aku akan rela membiarkan kamu menjadi milik laki-laki lain. Tolong! Tolong! Tolong! Tolong! Tolong!
Cari perempuan itu dan aku harus menolongnya. Hah? Pergi, pergi, pergi, pergi. Paman, tolong, Paman. Paman juga takut.
Terima kasih bisa mengalahkan harimau. Yes. Ojo seneng sih. Ini bagaimana Ndoro Arum? Oh iya.
Jadi wanita cantik ini bernama Putri Arumdalu.
Indah sekali namanya.
Putri Arumdalu ini lari dari rumahnya di saat hari pertunangannya.
Karena dia tidak mau dinikahkan dengan seorang lelaki bernama Raden Boma.
Kasihan sekali dia.
Raden Boma itu jahat sekali, Kanjeng Pangeran.
Bibi nggak rela kalau Ndoro Arum ini nikah sama Raden Boma yang sombong dan gila harta itu.
Paman, Bibi, aku sudah memberikan obat penyembuh luka di tangannya.
putri arum ini akan menangkapku
Ini akan segera bangun.
Matur nembah nuwun, Jeng Pangeran.
Jeng Pangeran ini sudah ganteng, gagah, baik hati.
Cantik sekali gadis ini.
Wajahnya sangat lembut dan memancarkan keindahan budinya.
Siapa pun pasti tidak akan rela bila ada lelaki jahat yang menikahinya.
Boma, harapan kami satu-satunya adalah Arum.
Tolong cari dan bawa pulang dia.
Tapi maaf, Pak.
Kenapa bapak dan ibu minta tolong sama saya?
Sedangkan kemarin bapak dan ibu juga yang memutuskan pertunangan kami.
Kalau kamu bisa menemukan Arum.
Kami akan langsung menikahkan kamu dengan Arum.
Ndoro Arum.
Sebaiknya Arumdalu istirahat saja dulu.
Kamu akan aman selama berada di istanaku.
Kanjeng Pangeran Paksi ini yang menolong kita dari harimau jahat saat kita di hutan.
Hebat sekali Jeng Pangeran ini.
Bisa ngalahin harimau yang ganas itu.
Wah, ciat, ciat, ciat, ciat gitu.
Kanjeng Pangeran juga yang ngobatin Ndoro Arum.
Ya kan, Kanjeng Pangeran?
Paman dan Bibi tidak perlu berlebihan.
Para dayang sudah mempersiapkan makanan.
Dan aku rasa paman dan bibi pasti sedang kelaparan.
Matur nyembah nuwun, Jeng Pangeran.
Terima kasih ya, Pangeran.
Pokoknya dia harus segera kita temukan.
Saya nggak mau pernikahan ini batal.
Aku akan mengajari Putri cara memanah.
Karena Putri juga harus selalu siap siaga untuk menjaga diri dalam situasi apa pun.
Ndak usah takut.
Bener apa kata pangeran.
Memanah itu bukan hanya keahlian seorang laki-laki.
Tapi wanita juga harus bisa memanah.
Ya enggak sih.
Megang aja belum.
Tapi aku nggak bisa memanah, Pangeran.
Putri tidak perlu khawatir.
Aku di sini akan mengajari Putri cara memanah.
Pegang di sini.
jangan lupa jodoh arum